Hadirin dimohon berdiri. Presiden Republik Indonesia Bapak Joko.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya oleh Paduan Suara SMK Negeri 11 Medan.
Pers nasional sekarang ini, saya ingin mengatakan bahwa.
Dunia pers tidak sedang baik-baik saja.
Saya ulang, dunia pers tidak sedang baik-baik saja.
Dulu isu utama dunia pers adalah kebebasan pers.
Selalu itu yang kita suarakan. Tapi sekarang apakah isu utamanya tetap sama?
Menurut saya sudah bergeser, karena kurang bebas, apalagi kita sekarang ini.
Pers sekarang ini mencakup seluruh media informasi yang bisa tampil dalam bentuk digital.
Semua orang bebas membuat berita dan sebebas-bebasnya.
Sekarang ini masalah yang utama menurut saya adalah membuat pemberitaan yang bertanggung jawab.
Karena masyarakat kebanjiran berita dari media sosial dan media digital lainnya, termasuk platform-platform.
atau dikendalikan oleh ai
Raksasa digital cenderung.
Mementingkan sisi komersial saja.
Dan hanya akan mendorong konten-konten.
Recehan yang sensasional.
Sekarang ini banyak sekali.
Dan mengorbankan kualitas isi.
Dan jurnalisme otentik.
Ini yang kita akan semakin kehilangan.
Hal semacam ini tidak boleh mendominasi.
Kehidupan masyarakat kita.
Media konvensional yang beredaksi.
Semakin terdesak dalam peta pemberitaan.